Rencana perbaikan Jakarta International Stadium atau JIS yang akan diajukan PSSI dan pemerintah.
Sebagai salah satu venue Piala Dunia U17 2023 menjadi polemik.
Bahkan tak sedikit yang mengaitkannya ke isu politik.
Menanggapi hal itu, Ketua Umum PSSI Erick Thohir ditemui di Stadion Madya Senayan, Jakarta Pusat pada Kamis siang meminta.
Semua pihak tak mencampuri niat baik membenahi kualitas stadion sepak bola di Indonesia.
Mantan Presiden Inter Milan itu memastikan rencana renovasi JIS hanya untuk kepentingan sepak bola Indonesia.
Demi mendorong semakin banyaknya stadion yang berstandar FIFA.
Dan gini loh, jangan niat baik semua, apalagi niat baik pecinta sepak bola ini dirunyami karena isu politik itu.
Ya, pemilihan presiden itu jalan aja sendiri.
PSSI sendiri sekarang udah membuktikan saat pemilu.
Sepak bola tidak berhenti musim kompetisinya.
Tetapi penontonnya 50% gitu loh, karena situasi pemilu.
Jadi yang saya berharap jangan ini ya jadi polemik seakan-akan politik.
Enggak, ini kita ingin mendorong makin banyak stadium yang standar FIFA ketika ada pertandingan FIFA.
Supaya FIFA bisa memilih.
Sementara itu, Ketua Komisi 10 DPR RI Syaiful Huda mengatakan,
Polemik kelayakan Jakarta International Stadium untuk digunakan dalam pagelaran Piala Dunia U17.
Dapat diselesaikan dengan sederhana tanpa perlu beropini.
Pasalnya, FIFA telah memiliki dokumen komprehensif tentang penilaian standar dan kelayakan.
Sejumlah stadion sepak bola di Indonesia sejak tahun 2022 lalu.
Yang dapat digunakan menjadi legitimasi dalam memberikan pernyataan kepada publik.
Sejak dari awal saya sampaikan bahwa.
Mudahnya satu, dokumen dari tim FIFA yang pernah menyatakan JIS belum layak.
Apakah tetap mau dipakai atau tidak oleh FIFA atau oleh PSSI.
Kita kembalikan ke FIFA karena FIFA yang punya hak mutlak menentukan ini stadion.
Perlu direnovasi, memenuhi standar atau tidak.
Pejabat Gubernur DKI Jakarta Heru Budi Hartono yang ditemui di kantor Kementerian Sekretariat Negara Jakarta.
Kamisore mengatakan.
Proses perbaikan Jakarta International Stadium sudah mulai dilakukan.
Ada pembagian tugas antara pemerintah pusat dan pemerintah Provinsi DKI Jakarta dalam perbaikan JIS.
Pemprov DKI mengerjakan jalur akses di sisi kiri dekat Danau Cincin, Jalan Non-Tol.
Dan pembangunan JPO dari Jalan RE Marta.
Dinata ke arah Ancol.
Sementara pemerintah pusat mengerjakan akses transportasi KRL ke JIS.
Dan membuat jembatan penyeberangan.
Ya kan saya Pemda Bina Marga sudah menambah jalur di sisi kiri dekat danau jalan.
Nanti masuk tol.
Terus kita bangunkan juga jembatan orang penyeberangan dari Jalan Martadinata ke arah Ancol.
Untuk tempat parkir.
itu lebih bagus
Pemerintah pusat, Pak.
Ya banyak semuanya, nggak ada lagi kereta.
Terus ada satu lagi jembatan, kan jembatan penyeberangan ada dua.
Perbaikan JIS dilakukan untuk memenuhi standar dari Federasi Sepak Bola Internasional atau FIFA.
Agar dapat menjadi venue Piala Dunia U17.
Untuk itu, Heru Budi berharap perbaikan JIS dapat rampung sebelum Oktober 2020.